Pelaku 2 hari sebelumnya sudah merencanakan ya dengan membawa besi dan sebagainya.
Tim gelar perkara menyimpulkan kita kenakan pasal 340 KUH pidana.
Itu tergambar dari ketika pelaku 2 hari sebelumnya sudah merencanakan ya dengan membawa besi dan sebagainya.
Dan memastikan korban meninggal dunia dengan mengecek nadinya.
Mengubur di bagian dapur dan dirapikan kembali.
Nah, itu kami menyimpulkan ini pembunuhan berencana.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.
Pay TV dan media streaming lainnya.